Dia bukannya mau sholat, bukan. Orang dia lagi celangak celingukan aja di.
Pesantren kita. Siapa tuh ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf, tadi saya dengar katanya ada dua orang.
Mencurigakan ya masuk pesantren ya?
Ah, sabar, sabar. Ada beruang makan ketan.
Kita kan penasaran.
Para santriwan dan.
Santriwati tenang dulu, kasihan Dodot sama Saidnya.
Masih pada capek ya. Nanti aja ceritanya ya.
Baik.
Baik, baik. Ya Ustaz ceritakan.
Alhamdulillah, Said mendapat predikat sebagai qori terbaik.
Dan sedangkan Dodot mendapatkan penghargaan sebagai penceramah terpopuler.
Dan juga keduanya alhamdulillah juga menjadi perhatian.
Dan keduanya disukai oleh penggemar dan juga dewan juri di sana.
Sebentar, sebentar, sebentar, sebentar.
Sekarang kalian sudah tahu kan predikat apa yang didapatkan oleh Said dan juga Dodot.
Tapi selain Dodot dan Said, Ustadz Musa yang mulia dasar itu juga dapat predikat.
Kalian mau tahu nggak predikat apa?
Yakin nih pada nggak mau tahu?
Untuk para santriwan dan santriwati, sekarang kalian boleh kembali aktivitas masing-masing.
Kadang-kadang anak-anak itu kejam.
Perjuangan Pak Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Masa Ustadz Musa ingin berbicara tidak ada yang mau dengar?
Untung saya mau dengar.
Alhamdulillah, ulala pade, akhirnya ada juga yang mau mendengar.
Predikat apa yang saya dapatkan?
Makasih Pak de ya.
Jadi gini, Pak De.
Kalian denger ya.
Saya itu mendapatkan predikat.
Saya mau dengar.
Saur Sepuh ya? Saur Sepuh ya?
Saya lodeh di atas jam.
Jadi gitu, Kak.
Oh, di sana terus.
Ada apa aja gitu.
Di sana seru banget.
Pesertanya banyak banget di sana, rame banget.
Terus, terus, terus.
Di sana ada apa?
Pas Said melantunkan ayat suci Al-Quran.
Seharusnya aku yang pergi.
Terus kalau aku pergi juga aku pasti juara.
Apa?
Juara apa, Kak?
Sebenarnya dia menang.
Kalau orang jatuh itu pasti sakit.
Kalau iri dan dengki.
Itu obatnya itu harus sabar.
Dan harus sholat, ya kan?
Yang sabar ya Sobri.
Dikatain mulu.
Sungguh.
Mau ngomong apa terserah.
Aku ada makanan buat kalian.
Yeay, makan enak lagi.
Makan enak lagi. Yes.
Aku mau dong, aku mau dong, aku mau dong.
Alhamdulillah buat aku semua.
Belum pada kebagian.
Ah, kok saya tuh udah berubah kayak gini sih?
Orang kalau hidup itu harus terus berubah.
Berubah menjadi orang lebih baik.
Dari hari ke hari.
Kalau berhari-hari berarti itu harus berubah.
Nah.
Ada. Ini aku makan ya, aku buka ya. Ini aku buka ya. Ini boleh aku buka nih. Makan. Woi, woi. Pondok.
Kunanta teh ayo teh.
Anta teh ini, boy.
Tuh.

indra gua buka ya
gua bawa tempat buka nih
Pisan, boy.
Ayo.
Masuk. Ayo.
Saya dulu masuknya, Boy.
Enggak, saya dulu.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Jangan digencet dong.
Jangan digencet.
Pada ngempet begitu.
Udah kayak biji beton.
Ini abang-abang pada mau ke mana emang?
Saya ke sini teh.
Mau ikut sholat subuh berjamaah.
Jangan pakai ngeliatin pagar begitu.
Lah, emang berat banget.
Ya ilah pakai mak.
Aduh. Dulu bang, dulu bang.
Ini rodanya.
Sebetot aja kakinya ya.
Untung saya biasa nyabut singkong.
aduh aduh aduh
Aduh aduh aduh.
Siapa itu ya gerak geriknya? Curigakan nih.
Jalan teh lihat-lihat atuh.
Jengkal we lah.
Waduh, mana orangnya biang-biang semua itu.
Harus dicek ini.
Aduh, sholat dulu dah.
Udah mentok ini waktu sholat.
Ntar saya baru laporan dan sama Ustadz Musa.
Berapa ya, Boy?
Aduh, kerjaan ini teh berat pisan, Boy.
Udah, kita ukur lagi.
Boy, urang ngaso heula di dieu lah.
Keliling pesantren ini teh.
Luasnya minta ampun, boy.
Kita nggak usah dulu dah.
Kebetulan nih tempatnya adem sekali.
Nah, itu tuh cocok.
Kayaknya di situ, boy, ngaso di situ.
Tapi jangan lupa, jangan sampai ketiduran.
Yaudahlah, istirahat dulu kamu sana.
Boy. Sedikit-sedikit capek, capek.
Makan mulu, badan kentung aja.
Saya ada perlu ini.
Ada perlu apaan, Positai?
Positai mau bikinin kita sarapan ya?
Saya mau nasi goreng aja tuh.
Kalau saya nasi goreng setengah matang, telur setengah porsi.
Tumpah dong nasi gorengnya.
Aduh, bukan itu, bukan.
Beras baru kemarin.
Lima karung saya beli.
Apalagi sih?
Minyak, minyak telur.
Salah semuanya, dari sekian banyak orang salah.
Kagak ada yang nyambung apa.
Saya mau nyampein ini semuanya ini darurat.
Kagak ada yang hubungannya sama perut sama dapur.
Saya tuh tadi ngeliat orang, Pak Ustadz, Pak Des, Pak Satam.
Saya lihat lagi begini aja nih, gede-gede banget tuh orang tuh.
Yang namanya gede itu nggak begini.
Gede semuanya.
Oh begitu.
Iya. Ini saya ngeliat orang, dua orang gede-gede banget ini begini.
Bahaya, Pak Ustadz.
Kalau itu mas saya lihat.
Dia bukannya mau sholat, bukan.
Orang dia lagi celangak celingukan aja di pesantren kita.
Siapa tuh ya?
Maaf, tadi saya dengar katanya ada dua orang mencurigakan yang masuk pesantren.
Karena ini sedikit mencurigakan.
Bahkan bukan sedikit, banyak.
Saya minta Pak Srikiti dan yang lainnya untuk menyisir.
Kenapa mesti banyak-banyak?
Astagfirullahaladzim, Pakde, maksudnya itu menyisir wilayah pondok pesantren.
Atau yang biasa disebut patroli untuk menjaga keamanan pesantren.
Istilahnya kalau bahasa sekarang lagi ngetren nih.
Kalau kata bahasa Inggrisnya.
Menyelidiki lebih tepatnya. Iya.
Nah, sekarang tinggal pembagian nih, pembagian wilayah untuk menyelidiki atau untuk menyisir.
sekarang gini d
Urusan saya lebih penting.
Alangkah baiknya Pak Ustadz, Pak Ustadz Ridwan.
Ya, sementara saya nggak punya kerjaan.
Saya di dapur.
Kenapa jalannya begitu ya?
Tapi kalau saya sama Ustadz Ridwan di kanan.
Itu kan berarti makin sedikit kan jarak luas untuk kita menyelidiki.
Jadi saya lebih baik begini.
Pasrikiti sama positif sebelah kiri.
Ustadz Ridwan sebelah kanan.
Saya di belakang.
Ya, ke belakang.
Ya.
ya ke belakang
ya ke belakang
ya ke belakang
ya ke belakang
ya ke belakang
ya ke belakang
ya ke belakang
ya ke belakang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
ya ke belakang
ya ke belakang
ya ke belakang
ya ke belakang
ya ke belakang
ya ke belakang
Aku.
ya ke belakang
Sampai jumpa.
ya ke belakang
Aku.
Aku.
ya ke belakang
ya ke belakang